Akan kembali lagi ke DPP PDI Perjuangan untuk menyaksikan perkembangan yang ada di sana.
Tata ruang secara konsisten. 8. Mereformasi birokrasi pemerintahan dalam membangun tata pemerintahan yang baik, bebas dari praktek korupsi, kolusi, dan nepotisme. 9. Menegakkan prinsip-prinsip demokrasi partisipatoris dalam proses pengambilan keputusan.
10 atau yang terakhir, menegakkan hukum dengan menjunjung tinggi asas keadilan dan hak asasi manusia.
Rekan-rekan pers dan hadirin sekalian yang saya hormati, demikianlah Dasa Prasetya PDI Perjuangan.
Yang akan ditandatangani juga oleh Pak Basuki Cahayapurnama dan Pak Djarot Saiful Hidayat.
Bagian tidak terpisahkan dari kontrak politik beliau berdua dengan DPP PDI Perjuangan.
Selanjutnya Pak Jarod dan Pak Basuki Cahayapurnama berkenan untuk menandatangani.
Naskah kontrak politik dan piagam dasar Persia partai sebagai kerjasama.
Antara calon gubernur DKI Jakarta dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.

Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Merdeka! Terima kasih Pak Baskara.
Selanjutnya kepada Pak Basuki Cahayapurnama, Pak Ahok dan Pak Jarot, kita minta untuk ke depan.
Sebelumnya kita ingin diyakinkan dulu ini. Pak Basuki Tjahaja Purnama, apakah bersedia untuk menandatangani? Bersedia. Silakan. Pada Pak Djarot, apakah bersedia?
Untuk menandatangani. Ya.
ini adalah pertanyaan dari pusat pengurusan kehidupan
sebelumnya kita ingin diyakinkan dulu ini
Prosesi penandatanganan seperti pakta integritas barangkali gitu ya, bahasa yang dibuat oleh PDI.
Tangkap Dasa Prasidya Partai atau seperti itulah kira-kira dan kontrak politik. Dan kita masih
Sepatah dua patah kata.
Apa namanya, partai yang.
By nature sebenarnya.
Agak susah untuk kita ambil logika.
Logiknya untuk bersatu.
Ada hasil survei di internal kami.
Berarti pemimpin yang baru.
Nah, di sinilah kami.
Yang perlu diketahui publik bahwa.
Koalisi kekeluargaan ini hampir.
Tiap malam bertemu.
Seluruh pimpinan partai ini.
Enam partai ini tiap hari bertemu.
Visi dan misi juga.
Mendekatkan secara emosi.
Nah, alhamdulillah jalan itu.
Untuk head to head ini akan semakin.
Terbuka. Mas, ini besok udah.
Pendaftaran, hari Jumat terakhir.
Pendaftaran jam 0.
Kami sudah tegaskan, insya Allah kami akan.
Mendaftarkan hari Jumat, hari berkah.
Bagi umat Islam.
Oke. Nah, bagaimana
Sebenarnya potensi mereka ini?
Kalau misalnya hitung hitungannya.
Menurut saya, bukan menurut saya.
Ya, ya, ya, menurut Anda lah.
Jadi saya kira mungkin.
Masalahnya siapa kan orangnya begitu.
Dan ini tentu figur yang harus diterima.
Oleh seperti Anda bilang tadi.
Semua partai pendukung yang pertama.
Itu PR pertama. PR pertama. Yang kedua.
Menurut saya adalah saya tetap.
Dengan apa namanya.
Bahwa sebaiknya kampanye ini.
Soalnya itu tentang kebijakan.
Publik kok. Anda demam berdarah.
Memang dia milih nyamuknya?
Atau orang Kristen atau orang keturunan.
Andre ini atau yang lain.
Memang macet itu milih.
Orang yang umurnya.
Muda, apa tua, orang Batak.
Apa orang Jawa? Nggak ada.
Ya walaupun sebenarnya itu bukan hanya fenomena.
Di Jakarta, di Indonesia.
Di Amerika juga calon presiden juga.
Mengangkat isu yang serupa. Jadi.
Dan kita lihat akibatnya di Amerika masyarakat seperti itu.
Jadi Mas Vito, makanya demokrasi gitu.
PKB itu berharap.
Memang tidak menggunakan SARA.
Tetapi dengan apa yang.
Tadi saya lihat kemungkinan.
Besar nanti itu akan ada.
Yang dinilai ini akan.
Ada semacam kampanye kampanye.
Yang berbau sara. Nah.
Sebab di koalisi yang ada ini.
Itu tidak menampakkan.
Yang saya sebut tadi.
Dalam pola politik Indonesia itu.
Wajah umatnya nggak ada di situ.
Dari partai-partai yang mengusung yang ada ini.
Tidak ada partai yang punya basis agama.
Ini yang Itu masih relevan sampai sekarang?
Walaupun sebenarnya PKB.
Makanya PKB dari awal.
Jangan kemudian terjadi konflik searah.
Di Pilkada DKI.
Cuman posisi PKB sendiri.
Nggak pernah diajak-ajak ya sudah.
Nggak pernah diajak-ajak gimana? Ya enggak.
Ya, artinya begini.
Katakanlah yang ada.
Ini juga tidak pernah kemudian.
Datang ke PKB untuk mengajak dialog.
Kita ya dialog sendiri saja.
Posisi kami di DKI ingin menjaga agar.
Keseimbangan politik dalam pengertian tidak ada konflik sara itu terjadi dalam pilkada.
Tetapi dengan melihat komposisi seperti ini.
Akan semakin mengkristal di sisi sebelah.
Maksud beliau itu komposisi partai pendukung Pak Ahok.
Dengan sendirinya akan ada dikotomi itu.
Mungkin saja, tapi yang jelas.
Tapi kan PKB juga bukan partai religius.
PKB partai nasional kan dari awal.
Pan juga begitu.
Mengklaim kami bukan partai agama.
Gus Dur kan mendirikan begitu.
Tapi bahwa partai sisa ini.
Ada partai-partai yang memang Umat. merepresentasi umat.
Begitu loh maksud saya.
Nah, saya hanya menggarisbawahi kemungkinan yang disampaikan oleh Pak Philip tadi.
Itu akan terjadi yang disebut itu.
Dan menurut saya.
Apa yang terjadi, drama-drama yang kita lihat pada endingnya kemudian malam ini.
Orang atau warga DKI melihat.
Oh, ternyata seperti itulah politik.
Kan begitu.
Nah, tidak ada yang kemudian apa nilainya yang ada di situ.
Ya ini pengumuman, kita nunggu pengumuman kok.
Bukan, maksud saya dari figur yang ada, yang diusung sekarang.
Dengan siapa pun nanti figur yang dimunculkan oleh yang sebelah ini sama saja.
Yang sebelah ini sama sebelah sini juga kan?
Tapi nanti kami kembali lah.
Kita akan bahas lebih lanjut tentang ini.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.